Dan terkait wajib pajak yang belum menyampaikan harta kekayaannya,
Menteri Keuangan berjanji akan mengambil tindakan tegas.
Bila mereka belum melaporkan harta kekayaannya.
Sampai periode tax amnesty berakhir pada Maret 2017 mendatang.
Sri Mulyani juga meminta semua wajib pajak di Indonesia.
Memanfaatkan pengampunan pajak ini.
Nanti sesudah periode tax amnesty selesai, yaitu bulan Maret.
Maka kita akan lihat dan melakukan enforcement.
Bagi wajib pajak, terutama mereka yang memiliki kapasitas ekonomi yang besar.
Kita akan periksa secara serius dan tentu akan melihat dari sisi compliance-nya.